Mataku mengalami buta.
Dan di dalam mimpiku.
Allah Subhanahu wa Ta'ala memberi petunjuk.
Yang bisa menyembuhkan.
Aku mohon kepada paman.
Untuk menyembuhkan kedua bola mataku.
Apa untungnya untuk aku?
Untuk apa dengan susah payah aku menyembuhkan
Aku tahu, Paman.
aku tahu paman
Kalau hanyalah Allah yang memberikan kesembuhan kepadaku.
Paman hanya perantara.
Aku akan menyembuhkanmu.
Asal kau bisa menjawab pertanyaanku.
Pertanyaan apa itu, Paman?
Aku telah membunuh ratusan orang.
2 hari lagi aku akan mati.
aku akan mati
Apakah aku akan masuk surga?
Kenapa kau diam?
Jawab pertanyaan aku.
Tidak bisa menilai.
Atau menentukan surga atau
hanya untuk menilai
hanya untuk menilai
Aku
Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan menentukan surga atau neraka seseorang.
Bukan itu yang aku ingin dengar.
Cepat jawab pertanyaanku.
Surga atau neraka?
Maafkan aku, Paman.
Aku tidak bisa menjawab.
Kau harus bunuh. Hebat juga kemampuanmu.
Kau bisa menghindari semua seranganku walaupun kau buta.
Tapi kau nggak tahu kemampuanku yang sebenarnya.
Mereka tidak mengejarku.
Mau lari ke mana?
Tidak ada tempat untuk berlari, Nyai.
Kamu menyerah saja.
Kami hanya ingin tahu siapa dirimu sebenarnya.
Mereka tidak boleh menangkapku.
Mereka tidak boleh tahu siapa aku sebenarnya.
Kalau sampai mereka tahu.
Yang sudah aku susun.
Akan hancur begitu saja.
Tidak akan pernah aku biarkan.
Aku
aku akan menangkapmu
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
aku akan menangkapmu
Kau.
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
aku akan menang.
Aku
Aku
Aku.
Aku.
Kau
aku akan menangkapmu
Aku
Aku.
Aku akan menang.
Aku
Raka.
Mari.
Kita gabungkan kekuatan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
aku akan menangkapmu
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
aku akan menangkapmu
Aku
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Aku.
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
aku akan menangkapmu
Aku terpaksa melakukan ini kepada dirimu.
Apa yang terjadi denganmu?
Aku mengenalmu sebagai orang baik.
Kenapa sekarang kamu berubah?
Aku
Bahkan semua tentang persahabatan putramu dengan.
Karena dialah yang telah membunuh ayahku.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa.
Jaga Dewa Batara.
Jangan coba mempengaruhinya.
Urus saja nyawamu yang lagi di ujung tanduk.